Pak Haji, gimana caranya biar nggak ubanan? Lu ngatain gua ubanan? Bukan.
Belum. Lu nyarinya yang bener dong. Tadi kata Tisna ada satu. Ya sabar ah. Udah. Belum. Gimana?
Mau dapet tolong pala lo nggak bisa diem. Tis, pegangin dah. Tis, pelan-pelan toh yo.
Mana, Tis? Gak ada. Tadi ada, Jak. Saya lihat satu helai.
Oh iya Pur, bener ada satu. Beneran ada? Iya. Ya udah, cabut. Yakin? Yakin lah.
Gitu toh yo yo. Tadi lo suruh cabut. Ya gue bilang cabut, bukan jambak, Ojak.
Belum. Aduh, Jack. Salah cabut.
Banyak banget toyo. Yang lain kecabut. Ya Allah.
Gak apa-apa kok diliatin terus, Mak.
Emang kagak boleh diliatin?
Ya boleh, Mak.
Kan itu handphone emak.
Mak, kemarin makan ke mana sama Om Herman?
Mau tau aja sih urusan orang tua.
Tuh kue, udah beres belum?
Udah, Mak, tinggal nunggu mateng.
Biasanya, Pur, kalau udah satu putih semuanya bisa putih.
Emang udah waktunya atuh, Pur.
Kan kamu juga udah tua.
Emang orang ubanan udah pasti tua.
Iya atuh, Pur.
Ya kagak juga, Tis.
Orang ubanan bisa juga gara-gara stres sama banyak pikiran.
Bukan gila, tapi stres.
Kalau kata bapak saya emang nggak ada bedanya, Pur.
Masya Allah, kamu mau ke mana, Pur?
di mana sih

Masih lama, Jak.
Jangan sampai lupa.
Gua kemarin hampir aja lupa.
Ulang tahun si Tati.
Yang kemarin kamu bilang.
Potati pagi-pagi dandan rapi?
Kalau kagak bisa berabe.
Kalau kata bapak saya majak.
Bisa kiamat kecil.
Potati sama emak nunggu kue mateng, betul?
Kuenya udah mateng, Mak.
Yanti ngerjain kayak beginian.
Sendirian aja selesai.
Enggak sendirian, Mak.
Dari tadi Tati bantuin.
Yaudah sono buruan telepon laki lo.
Suruh anterin tuh kue.
Tis, gue jalan dulu ya.
Halo, assalamualaikum, Mi.
Gimana caranya biar nggak ubanan?
Siapa lagi di sini yang ubanan kalau bukan gua?
Tadi saya nemuin uban satu di rambut saya, Pak Haji.
Kalau orang dulu biar kagak ubanan mah gampang.
Cabut aja ubannya.
Ama gundulin pala lu.
Elah.
Gua baru mau ke rumah lu.
Hah, gue sampai di sini.
Udah nih mainin aja.
Ya udah, duduk dah.
Tapi gimana caranya biar ubannya nggak numbuh lagi?
Biar nggak tambah banyak.
Kalau orang dulu biasanya pakai ampas teh, Pur.
Teh hangat manis satu.
Kopinya kagak jadi.
Pada ke mana, Im?
Si Indin lagi pulang ke rumah bininya di Jogja.
Bobby belum balik sekolah.
Kagak ada kopi.
Pintunya gue udah kunci.
Masa Allah, Im.
Segala buka pintu apa susahnya?
Buka pintunya mah gampang, Rod.
Bikin kopinya yang susah.
Ji. Lah.
Ampas teh celup.

Sekarang udah mulai ganti bulan, Rod.
Udah pada waktunya bayar kontrakan.
Apa urusannya sama gua?
Pan kontrakannya si Citra sama si Ineke udah mau habis.
Jadi orang dari dulu jangan pelit.
Pelit, pan gue udah bilang digratisin aja. Kalau kagak mau pakai ampas teh, ada.
Cari lain yang lebih manjur. Apa? Putih telur ayam kampung. Masa? Lu kagak percaya omongan gua? Percaya.
Pak Haji. Diapain? Dimakan? Kagak. Lu mau coba kagak? Mau, Pak Haji. Eh, ntar dulu, bayar dulu dong. Ntar balik.
Ngasih gratis. Pan dari dulu gua udah bilang, gua mau ngasih gratis. Cuman? Cuman gratisnya buat si
Jangan begitu, Im. Harus begitu. Si Ineke mah kudu bayar. Nanggung, Im. Sekalian aja dua-duanya.
Gratisin. Wogah, rugi gua. Kan gua udah bilang, gua cuma mau gratisin buat si Citra. Nah, si Ineke.
Yang bayarin. Gua kagak mau. Pan si Ineke belum jadi bini gua.
Nih Pak Haji, telurnya. Diapain? Iya. Lu ambil putih telurnya aja. Terus lu olesin rambut.
Dikit-dikit. Pasti manjur, Pak Haji. Coba aja dulu. Nanya mulu. Lu keliru, Rod, mikirnya. Keliru bagaimana?
Jangan nunggu si Ineke pasti jadi bini lu baru lu mau bayarin.
Emang apa? Ya, emang apa? Justru sekarang.
Bayarin kontrakannya supaya dia mau sama lu. Bener juga lo. Ya, hitung-hitung lo ngambil hati sini.
Udah, ya. Lah, malah diem. Bagaimana? Mau mikir dulu udah. Mikir-mikir mulu kagak gerak-gerak. Bisa kagak? Bisa, Pak Haji.
Sini, ntar lengket.
Di rumah lu kek.
Di pangkalan kek.
Oh, di rumah.
Oh gitu ya.
Gua ke rumah lu dah masih Murad ya.
Si Odi ada di rumahnya.
Ke mana-mana, kakinya pada pegel.
Gara-gara jatuh kemarin.